Terpotong. Pihak rumah sakit mengambil tindakan cepat.
Dengan mengoperasi dan merawat bayinya di ruang VIP.
Pihak Rumah Sakit Muhammadiyah Palembang pada Sabtu sore.
Perawatnya. Untuk perawat tadi sanksinya untuk sementara ini kita nonaktifkan dan nanti dia akan diproses di komite medis. Bagaimana tindak lanjutnya nanti. Berapa? Sekarang dia dinonaktifkan dulu untuk bekerja. Status dia apa? Status dia apa Pak itu Pak? Perawat apa Pak? Perawat, tetap, perawat tetap, statusnya perawat tetap. Perawat apa? Tetap, perawat tetap. Laporan keluarga korban telah diterima petugas. Kasus ini kini dalam penyelidikan Polrestabes Palembang.
Hanif Hairandi, Palembang.